Kita akan melihat langsung bagaimana kondisi terkini terkait aksi demo buruh di sekitar kawasan Senayan, Jakarta.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Arya Dita Utama.
Dito, selamat sore. Bagaimana dengan aksi buruh hari ini? Apakah berjalan dengan kondusif dan lancar?
Serta apa saja tuntutan dari masa buruh ini?
Ya, halo, selamat sore Lia. Dapat saya menginformasikan bahwa saat ini saya berada di Istora Senayan, Jakarta Pusat.
Memang tadi puluhan ribu hari ini memadati acara May Day Fiesta yang diselenggarakan oleh Partai Buruh.
Memang tadi saya bisa informasikan bahwa sejumlah aksi yang telah dilakukan baik itu di istana ataupun juga di depan gedung Mahkamah Konstitusi pun juga berlangsung dengan kondusif.
Dan untuk mengetahui apa saja tuntutannya, saat ini sudah bersama saya Presiden dari Partai Buruh, Pak Said Iqbal.
halo selamat sore pak said
Iya, selamat Hari Buruh Internasional.
Selamat Hari Buruh Internasional. Kita mau tanya nih, apa sih ini, Mbak?
Tuntutan atau pesan-pesan yang ingin disampaikan.
Kepada warga masyarakat pada May Day tahun 2023.
may day tahun dua ribu dua puluh tiga ini mempunyai arti penting karena ini adalah memasuki tahun politik dua ribu dua puluh empat
2024, di mana partai kelas pekerja, buruh, petani, nelayan, miskin kota, miskin desa, PRT, buruh migran, guru dan tenaga honorer, aktivis perempuan, lingkungan hidup, HAM, urban poor, semua bergabung di Partai Buruh.
Sekarang mereka udah punya partai.
Nah, partai ini adalah alat kekuatan sosial politik.
Omnibus Law adalah kekalahan politik kaum buruh.
Oleh karena itu.
Karena Omnibus Law kekalahan politik kaum buruh dengan Undang-Undang Cipta Kerja tadi.
Maka dihidupkan kembali Partai Buruh.
Hari ini Partai Buruh mengorganisir perayaan May Day 50 ribu.
Hampir 1.000 bis.
Dan yang didatang sini Istora yang di dalam maupun yang di luar.
Tadi teman-teman saksikan hampir 50 ribu.
Memang ada sebagian yang pulang.
Karena memang dia baru pulang kampung, belum pulang ke rumah.
Tuntutannya cabut Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
20%, karena ini adalah demokrasi terpimpin.
Nomor tiga adalah sahkan RUU PPRT.
Dan Hostum, hapus outsourcing, tolak upah murah.
Yang keempat adalah reforma agraria dan kedaulatan pangan anti impor.
Dan yang kelima, kami ingin berpesan kepada kawan-kawan IDI, bidan, dan perawat dan organisasi tenaga kesehatan lain.
Kami bersama Anda Partai Buruh.
Bersama Anda menolak RUU Kesehatan.
Kita akan demo.
Dan yang terakhir, pilih calon presiden Republik Indonesia 2024 yang pro kepada buruh, kelas pekerja, dan tidak setuju atau menolak Omnibus Law Undang Cipta.
Terkait calon presiden yang menarik.
Siapa aja nih Pak yang kira-kira bakal diusung sama Partai Buruh?
Kalau nggak salah tadi sempat akan diumumkan ya.
Hari ini tapi nggak jadi ya.
Jadi gimana nih, Pak?
Jadi Partai Buruh itu mempunyai tiga tahapan dalam menentukan calon presiden.
Karena Partai Buruh bukan daulat tuan, daulat uang, ataupun daulat dinasti.
Partai Buruh ini adalah partai kelas pekerja.
11 organisasi inisiator ada di dalamnya.
Serikat buruh, serikat petani, serikat nelayan, miskin kota, apa namanya, jala PRT dan sebagainya.
Buruh tenaga honorer.
Nggak bisa presiden Partai Buruh atau sekjen menentukan.
Oleh karena itu, maka nanti ada tiga tahap.
Tadi ada 4 nama.
Ganjar Pranowo, Said Iqbal, Anies Baswedan, dan Najwa Shihab.
Kemudian Anda lihat kan ada calon alternatif.
Nah, nanti dibawa ke konvensi sekitar bulan Juni Juli.
Dari konvensi Partai Buruh diputuskan nanti di rapat presidium sekitar Juli Agustus.
Karena itu kenapa kami tidak mengumumkan?
Dari awal kami sudah sebut nanti di konvensi tahapan kedua.
Baru terakhir adalah tahapan penentu yaitu presidium.
Dengan demikian, tentang realitas Pak Ganjar adalah suara terbanyak.
Tentang kemudian empat nama ini akan dipilih oleh konvensi siapa.
Kita belum tahu.
Karena ini langsung 1 juta buruh kita kirim kuesioner. Kami
Punya 10 juta anggota, cukup pakai WA, selesai.
Siapa yang Anda pilih? Selesai balik itu.
Minimal 100 ribu lah.
Kami tidak lembaga survei.
Memang lembaga survei menjadi pertimbangan juga.
Dan ada panel nanti guru besar.
Juta pengguna ya.
Oke, baik. Terima kasih banyak Pak Said Iqbal untuk waktunya.
Sukses dan sehat selalu.
Ya, tadi wawancara lihat saya dengan Presiden dari Partai Buruh yang mengatakan bahwa memang masih proses untuk menuju persiapan pencapresan.
Siapa capres yang akan diusung mereka masih melalui sejumlah tahap.
Di antara itu adalah konvensi dan juga nanti rapat presidium.
Tapi memang dalam hal ini kita tadi mendengar juga bahwa sejumlah tuntutan sejumlah buruh dan partai buruh terkait hal ini.
Untuk hari ini sendiri mereka menuntut bahwa pencabutan Omnibus Law Cipta Kerja dan juga penghapusan outsourcing yang dinilai sebagai sebuah bentuk perbudakan modern.
Kita kembali ke Anda.
Terima kasih Arya Dita Utama melaporkan dari kawasan Senayan tempat May Day Fiesta.
Selamat sore, Dito.